Bahwa Ferdy Sambo lah yang memintanya untuk membunuh Yosua. Putri masuk ke dalam kamar. Bapak menangis, tapi agak jengkel juga ya. Agenda sidang hari ini adalah mendengarkan kesaksian tiga terdakwa, yakni Bharada Richard Eliezer, Ricky Rizal, dan Kuat Makruf untuk tersangka Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi. Siang Siang.
Dalam kesaksiannya, Richard menjelaskan bahwa Ferdy Sambo lah yang memintanya untuk membunuh Yosua.
Bapak menangis, tapi marah, emosi.
Saya bilang, sudah, pokoknya saya sudah diam pada saat itu yang mulia. Baru dia rubah posisi yang mulia.
Dia rubah posisi begini, agak maju begini yang mulia, baru dia bilang, memang harus dikasih mati anak itu.
Bilang begitu ke saya yang mulia. Saya cuma diam aja yang mulia, saya diam aja, saya bilang, saya lihat ke bapak kan, bapak nangis.
Baru bilang, nanti kau yang bunuh Yosua ya, karena kalau kau yang bunuh, saya yang akan jaga kamu.
Tapi kalau saya yang bunuh, nggak ada yang jaga kita.
Richard menambahkan, pada 10 Juli malam,
Dirinya bersama Kuat Ma'ruf dan Ricky Rizal dipanggil Ferdy Sambo.
Dan mendapat telepon seluler merek iPhone 13 Pro Max baru.
Richard juga membawa bukti sebuah foto yang menunjukkan kehadiran Putri Candrawathi pada saat itu. Ini siapa? Yang kursi ini siapa?
Sebelumnya, dalam kesaksiannya Senin pagi,
Putri Candrawathi membantah soal pemberian handphone dan rencana pemberian uang.
2 hari setelah peristiwa penembakan Yosua.
Kepada kami disampaikan ada.
Karena kalian sudah menjaga ibu, nanti saya kasihkan kalian uang.
Jumlahnya Kuat 500, Ricky 500, saya satu katanya, Yang Mulia.
Baru bapak nanya ke ibu.
Masih ada nggak sisa ini, sisa HP gitu.
Baru ibu cek sisa HP itu, dibawalah 3 HP yang mulia, iPhone.
Dan disuruh ganti HP terus ganti kartu di situ yang mulia.
Selain Richard Eliezer, sidang hari ini juga mendengarkan kesaksian dari dua terdakwa lainnya. Foto ini apa yang nampak?
Yakni Ricky Rizal dan Kuat Ma'ruf.
Tim Liputan CNN Indonesia.